iya kamu kan anak miskin udah jelek hitam kumel hidup lagi begitu mukanya kayak monyet
Anak miskin, udah jelek, hitam kumal, hidup lagi.
Udah gitu mukanya kayak monyet. Pantasnya kamu tuh mainnya sama monyet kamu itu. Benar gak? Benar gak? Aduh, kasihan ya si Sandra. Saya sengaja datang ke sini untuk mewakili seluruh penduduk.
Bisa minta maaf kepada kamu, Kebo Iwa. Karena selama ini kami telah lalai. Kami kurang
Menghormati pengorbanan-pengorbanan.
Apa yang harus kubuktikan?
Kalau kamu ingin tinggal di sini, bergaul dengan masyarakat desa ini.
Kamu harus memenuhi semua syaratnya. Apa syaratnya?
Kamu harus bisa bikin balairung yang besar dalam waktu 6 hari. Bagaimana?
Kamu sanggup? Itu kecil.
Tapi aku juga punya syarat.
Baik, sekarang sebutkan syarat-syarat itu.
Selama pembangunan Balairung itu.
Kalian harus mencukupi kebutuhan makanku.
Kejar sama raksasa. Kalau kamu nekat ke hutan, aku akan adukan ke biung kamu loh. Ya udah, kamu pergi saja udah. Kakiku sakit. Hei, siapa kamu? Aku Tante.
Dari desa seberang. Oh. Kamu kenapa? Aduh, kakiku sakit. Sini, biar aku obati. Iya, boleh.
Kamu jangan takut. Aku Kebo Iwa, raksasa baik. Sini.
Ternyata kamu anak yang baik ya.
Siapa tadi nama kamu? Tantra. Oh, Tantra.